Cengkeh misalnya, jadi salah satu sumber penghidupan. Terlebih bagi keluarga Bu Sutiem. Alih-alih punya kebun sendiri, wanita 38 tahun ini hanyalah buruh pemungut cengkeh di kebun orang. Tapi, jika sedang tidak musim panen seperti sekarang, Bu Sutiem hanya
Menggendong buah hati sambil bekerja adalah pilihan satu-satunya yang terpaksa ia ambil.
Ten iki lek nganu nyapu. Oh. Tapi mesti digawa terus nih, Ibu, digendong terus. Nggih. Mboten anu ditinggal teng griya? Mboten. Lek niki Sekolah kula beto. Nggak ada yang jaga. Ya, anak bungsunya, Soleman, mengalami keterlambatan tumbuh kembang. Keterbatasan pendidikan dan biaya membuat Bu Suti
Hanya pasrah pada mantri yang rutin memeriksa ke rumah tanpa penanganan lebih lanjut. Bu Sutiem dibantu anak sulungnya Murtina hanya mampu mengumpulkan 5 kg pelolong setiap hari.
Padahal ia sudah bekerja dari pagi hingga hampir sore.
Pelolong yang dipungut akan dijual dengan harga Rp4.000 per kilogram.
Tapi jika musim hujan seperti sekarang, pelolong tidak bisa langsung dijual.
Melainkan harus dijemur terlebih dulu.
Itu artinya, dalam satu hari, Bu Sutiem belum tentu membawa pulang uang untuk makan sehari-hari.
Mereka harus pintar-pintar berhemat dengan memanfaatkan bahan makanan apa saja yang ada di sekitar.
Hari ini, giliran memasak daun singkong sebagai lauk.
Jumlah nasi dan lauk yang dimasak harus cukup dimakan untuk enam orang penghuni rumah.
Bu Sutiem, Murtina, dan tiga adik lainnya.
Yongki, Karisma yang berusia 4 tahun, dan si bungsu Soleman, ditambah ayah mereka, Pak Kuswadi.
Dan beginilah cara mereka makan.
Satu piring dimakan dalam kebersamaan.
Tidak ada pilihan selain mensyukuri apa pun yang tersaji.
Kebersamaan itu juga mereka nikmati dalam rumah sederhana mereka ini.
Rumah ini sudah ditinggali lebih dari belasan tahun dan dibangun dari hasil gotong royong warga desa.
Keluarga ini juga sudah terbiasa berbagi ruang tidur yang sama.
Tak ada ventilasi, apalagi kasur yang layak pakai.
Ini? Gambar apa ini? Iya.
Inilah kalau tidur dengan rumah yang lebarnya 3 kali 6 kira-kira.
Terus kamarnya cuma ada satu.
Jadi ya tidurnya bareng-bareng ya, Bu.
Bareng-bareng anak-anak, bahkan bapak itu bela-belain tidurnya di luar, di ruang tamu.
Jadi kalau saya membayangkan setiap hari.
Harus tidur begini dengan kasur seadanya.
Terus ini kasur ukuran sekitar 120 kali 200 lah.
Yang kita biasanya kalau tidur ya satu kasur itu sendiri gitu.
Tapi ini dipakai bersama-sama.
Sangu sekolahne anak-anak.
Kangge mangan tiap hari.
Niku cukup, Pak.
yang membuatnya kaya sekarang

Mereka di Desa Purwodadi, Kecamatan Tirtoyudo,
Menempuh perjalanan 2 km berjalan kaki.
Kondisi jalanan pun makin menantang karena licin selepas hujan.
Mungkin ini jalanannya sudah enak, sudah ada semennya, sudah rata.
Tapi kalau hujan tetap licin ya.
Saya aja dari tadi udah berkali-kali hampir kepleset gitu.
Tapi anak-anak ini kalau lagi bapak lagi kerja ya.
Nggak ada yang mengantar ya berangkat sendiri berdua gitu.
Dan perjalanannya 2 km, konturnya naik turun.
Jadi untuk perjalanan ke sekolah itu butuh perjuangan yang besar.
Jadi salut sama mereka yang tetap rajin ke sekolah ya.
Rajin ke sekolah, sebentar lagi kelas berapa?
5. Yongki kelas?
Kudu pinter ya sekolahnya ya, karena perjalanannya nggak gampang ya.
Mudun maneh.
Sama seperti bocah seusianya.
Murtina dan Yongki punya mimpi besar.
Meski hidup di tengah kesederhanaan.
Mereka belajar sekuat tenaga.
Kebetulan hari ini adalah penerimaan rapor di sekolah Murtina dan Yongki.
Dan buah kerja keras keduanya terbayar.
Mereka dinyatakan naik kelas.
Mengubah nasib anak-anak lewat pendidikan.
Itulah alasan orang tua mereka bekerja banting tulang.
Sang ayah, Pak Kuswadi, mengais rupiah.
Dengan membuat minyak cengkeh.
Bahan campuran minyak urut.
Untuk membuat minyak cengkeh.
Pak Kuswadi harus mengumpulkan daun cengkeh.
Kalau buat disuling, Pak, butuh berapa karung?
Berarti ini kalau ngumpulkan 25 karung itu berapa hari, Pak?
2 bulan ada.
Ini kenapa kok bisa
Ya, butuh waktu yang sangat panjang.
Untuk menghasilkan sekitar 8 liter minyak cengkeh.
Tiap liter minyak cengkeh dijual seharga Rp170.000.
Dari hasil penjualan itu,
Pak Kuswadi harus mengurangi untuk biaya sewa lahan.
Dan membayar satu pekerja yang membantunya.
Maklum, pekerjaan ini tak bisa dikerjakan sendiri.
Niku kangge Bapak.
Sangu sekolahne anak-anak.
Kangge mangan tiap hari.
Niku cukup, Pak.
Hari ini kami kurang beruntung.
Tak banyak daun yang bisa dikumpulkan.
Mungkin beratnya sekitar 5 kilo mungkin ada ya.
Dan Bapak biasanya kuat.
Berapa ya, sekitar sebenarnya 500 meter.
Ada mungkin ya sekitar 500 meter.
Tapi karena jalanannya naik turun, sakit.
Terkadang, Yongki juga ikut membantu sang ayah bekerja.
Bocah ini biasanya langsung menyusul ke tempat penyulingan selepas pulang sekolah.
Daun cengkeh yang hari ini kami dapatkan siap untuk disuling.
Saya baru tahu, ternyata cuaca menjadi faktor penting untuk menghasilkan minyak cengkeh yang baik.
Jika sedang musim hujan, daun cengkeh mudah busuk.
Akibatnya, hasil penyulingan minyak menjadi kurang bagus.
9 jam itu jadi sudah minyak ya, Pak? Ya.
Ini keluarnya sini ya, Pak?
Kalau keluar itu perlu apa lagi, Pak?
Sudah keluar itu sudah minyak nopo?
Minyak campur air.
Berarti mesti di apa? Saring.
Ini proses penyaringannya masih jalan ya, Pak?
Terus ini adalah hasilnya dari tadi kita menyuling itu.
Ini diambil sedikit-sedikit gitu ya, Pak. Ini langsung dijual?
Masih disaring lagi ya?
Oke, berarti setelah penyaringan 3 kali ini sudah jadi ini masih disaring lagi gitu ya?
Berarti ini hasil tadi penyulingan masih belum tentu dapatnya segini juga.

kulitnya bentuknya sudah dari yang paham tadi dan dimensionnya sudah jadi bancar yang nampak
Hmm.
irim pendantongamu mencintaimu
imihalku turbilu apes kayu dipisahkan penemuan mereka
Hanya bisa dihitung dengan jari.
Selama hidupnya, Murtina dan Yongki beserta adik-adiknya makan di luar.
Apalagi makan dengan berbagai macam pilihan lauk.
Seperti hari ini, tim berbuat baik mengajak mereka makan di warung.
Senang sekali rasanya melihat mereka bisa makan dengan puas.
Masing-masing mendapat piring dan alat makan sendiri.
Pemandangan langka bisa melihat mereka makan sesuai keinginan seperti ini.
Karena biasanya anak-anak ini hanya bisa makan seadanya.
Tak ada pilihan.
Mereka makan apa pun yang sanggup mereka beli.
Murtina, Yongki, dan adik-adiknya juga nampak bahagia.
Bisa melepas penat sejenak.
Kami masih punya kejutan lain untuk Pak Kuswadi dan Bu Sutiem dan anak-anak mereka.
Siapa itu?
Pak. Apa ini, Pak? Punya.
Iya, Pak.
Kula.
Kayaknya makan, wih, keloyokan ya, Pak.
Nah, mangan ini biar sendiri-sendiri nggih.
Biar lega gitu, nggak keroyokan.
Niki piringe, Bu.
Jadi satu anak satu.
Belajarnya yang rajin, sebentar lagi naik kelas ya.
Lebih besar ya, lebih susah.
Pelajarannya lebih rajin ya.
Besok gede mau jadi apa?
Tahu nggak Bapak Ibu eh?
Mau jadi apa besok gede?
Kepinginane dadi polisi ya, Pak. Amin ya, Pak.
Mudah-mudahan bisa terwujud ya, pokoknya rajin. Nah, yang ini Mau jadi guru. Mau jadi guru. Strawberry. Nah, coklat juga ya. Ini gitu. Oh, ini. Strawberry.
Keluarga ini memang sudah terbiasa hidup dalam.
Tabah menjalani hari-hari.
Depan menjadi pilihan.
Mereka adalah teladan untuk berteguh menjaga kejujuran dan ketulusan.
Berani memetik impian walau di tengah kekurangan.